Gugusan Sunda Kecil seakan tercipta dari serpihan-serpihan surga yang ditempatkan ke bumi.
Mulai dari Bali, Lombok, Sumbawa, hingga Flores.
Semuanya menyimpan keindahan yang membuat siapa saja merindukan untuk kembali menyapa.
Alam nan indah, adat budaya yang kekal, hingga perjalanan yang menantang membuat Sunda Kecil begitu memesona.
Menikmatinya bisa dengan berbagai cara, salah satunya dengan berkendara roda dua.
Inilah Inside Indonesia.
Populasi sepeda motor di tanah air terus mengalami peningkatan setiap tahunnya.
Khususnya di kota-kota besar.
Seiring berjalannya waktu, sepeda motor tak hanya digunakan sebagai alat transportasi semata, tapi juga menjadi bagian dari gaya hidup dari pemiliknya.
Tidak heran, banyak komunitas sepeda motor bermunculan.
Dari berbagai latar belakang profesi, mereka bertemu dalam kesamaan minat.
Para penggemar sepeda motor yang disebut rider ini membentuk suatu wadah untuk dapat saling bertukar informasi dan pengalaman.
Seperti Dede Edun, seorang dosen seni rupa dan desain salah satu perguruan tinggi di kota Bandung, Jawa Barat.
Pria asal Palembang ini bergabung dalam salah satu komunitas motor terbesar di Indonesia.
Dari bersepeda motor, saya mengenal teman-teman yang lain.
Dari sepeda motor saya mendapatkan banyak saudara.
Saya kan anak rantau nih di Bandung tadinya.
Kemudian dengan sepeda motor saya tiba-tiba punya banyak saudara.
Saya bisa membentuk banyak saudara dengan sepeda motor.
Kita diajarkan bagaimana cara bersaudara dengan baik, bagaimana cara untuk kita tetap sopan santun di jalan.
Bagaimana cara kita menghargai bahkan orang tua kita di rumah pun yang sering kita lupa.
Tentang apa namanya, strata, kasta, dan sebagainya.
Sayangnya, masih ada kesan dari sebagian masyarakat yang menilai komunitas sepeda motor.
Lekat dengan aksi-aksi vandalisme, arogansi, dan kebrutalan di jalanan.
Untuk menepis citra negatif itu,
Sejumlah komunitas sepeda motor pun menggelar beragam kegiatan positif di tengah masyarakat.
Tak hanya sekedar touring di jalanan, mereka juga gencar melakukan kegiatan sosial.
Seperti yang dilakukan sejumlah penggemar sepeda motor klasik dari gabungan beberapa komunitas.
Mereka berkumpul di kawasan Sanur, Bali dengan nama Indonesia Rider Quest.
Beragam sepeda motor bergaya klasik mulai tahun
Hingga 2018 ada di sini.
Sepeda motor ini berasal dari pabrikan Amerika, Jepang, dan Eropa.
Indonesia Rider Quest bertekad untuk bisa bersosialisasi.
Sekaligus mengenal lebih dekat sejumlah lokasi istimewa di tanah air.
Melihat dari dekat keunikan, keindahan, dan potensi budaya suatu daerah.
Tujuan awal jelajah kali ini adalah Desa Bengkala, Kecamatan Kubu Tambahan,
Kabupaten Buleleng, Singaraja, Bali.
Ada yang menarik dari desa ini untuk dikunjungi para peserta.
Yakni kemandirian warga dan juga potensi lokal Desa Bengkala.
Desa ini juga disebut sebagai Kampung Kolok.
Kolok dalam bahasa Bali berarti bisu dan tuli.
Dari 2.000 lebih penduduk yang tinggal di desa ini,
Sedikitnya ada 44 warga yang menyandang status sebagai.
Tunawicara dan tunarungu atau tuli.
Karena itu, komunikasi antar individu lebih sering menggunakan bahasa isyarat.
Walau mayoritas warganya tidak mengalami bisu tuli.
Bahasa isyarat yang digunakan juga merupakan bahasa ibu peninggalan leluhur warga desa.
Seperti yang dilakukan Ketut Kantaya, seorang warga desa sekaligus sosok.
Yang menjadi penerjemah.
Kebetulan saya lahir di sini, kemudian berinteraksi dengan tuli bisu.
Teman Peturi Bisuri itu sangat dari dulu sekali. Dari dulu sekali kita sudah bergaul.
Apalagi orang tua saya, ya, itu sering minta tolong kepada mereka-mereka yang membajak.
Jadi yang jelas bahasa isyarat itu memang semua ada bedanya ya.
Apalagi bahasa lokal di Bengkale itu.
Umumnya memang secara sangat natural sekali, netral sekali.
Sedangkan kalau bahasa nasional dan sebagainya kan bisa diciptakan oleh normal maupun yang tuli bisu. Yang tuli bisu.
Kalau di sini diciptakan di create itu oleh Tuli Bisu sendiri.
Sehingga orang yang normal mempelajari.
Pernah mengalami masa-masa sulit.
Ketika belum adanya perhatian pemerintah.
Banyak warga di desa yang tidak mengenyam bangku pendidikan.
Hingga pada tahun 2006 hingga 2007.
Barulah desa ini bisa berkembang dan terpilih menjadi desa terbaik dalam program kesehatan dan desa mandiri.
Pemberdayaan yang dilakukan pun cukup beragam.
Mulai dari pengembangan budaya seperti tari-tarian,
Menenun, hingga kerajinan tangan.
Dari dulu sekali tuli bisu di sini kan memang berinteraksi dengan yang normal.
Itu udah biasa, saling bantu membantu itu kan udah biasa.
Dibina dengan kegiatan tarian janger itu biasa.
Cuma tidak mengenal pendidikan.
Itu yang dulu.
Kalau sekarang ada pemberdayaan, pemerintah juga ada perhatian luar biasa.
Mulailah mendidik anak-anak yang usia sekolah.
Ada yang sekolah kan kalau yang tua-tua contoh.
Sekarang yang umur-umur muda, dia SMS-an bisa, video call bisa.
Tanpa sekat, tanpa jarak.
Para rider pun terlihat aktif berkomunikasi dengan warga.
Meski baru belajar menggunakan bahasa isyarat.
Para bikers begitu menikmati setiap interaksi yang dilakukan.
Termasuk Agus Ringgo, salah satu publik figur yang ikut dalam perjalanan ini.
Lagi, lagi, lagi.
Dengan kegiatan sosial seperti ini,
Diharapkan bisa melunturkan kesan negatif terhadap para bikers.
Kita membuat image lain di dunia bikers.
Tidak seperti geng-geng motor yang
Ya, dalam notabene-nya mungkin mereka belum tahu bagaimana cara hidup bermotor.
Nah, di sisi lain pun kita ada education buat bagaimana caranya safety ride.
Bagaimana caranya berorganisasi.
Bahwa hidup di organisasi motor pun tidak hanya menjurusnya ke arogan.
Kalau arogan itu semua juga ada.
Nggak hanya di dunia motor, mungkin di dunia.
Lain, ada oknum-oknum.
Ya, komunitas sepeda motor tak melulu sekedar konvoy di jalanan.
Namun juga bisa membantu masyarakat.
Sekaligus mempelajari potensi kearifan lokal.
Hingga menikmati keindahan alam yang tersedia.
Perjalanan akan kami lanjutkan.
Kali ini kami akan ajak Anda melihat dari dekat Desa Adat Sade.
Yang hingga kini masih memegang teguh tradisi budaya nenek moyang. Sebagai negara kepulauan, Indonesia.
Kali ini, saya bersama 11 orang dengan latar belakang berbeda.
Tapi memiliki kesamaan sebagai pecinta sepeda motor.
Yang tergabung dalam Indonesia Rider Quest.
Berbekal motor klasik asal Amerika Serikat.
Berkapasitas mesin 250 cc.
Saya turut serta dalam touring mengeksplorasi alam Kepulauan Sunda Kecil.
Perjalanan dimulai dari Pulau Dewata, Bali.
Tujuan pertama adalah menuju Pulau Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Pelabuhan Padang Bai Bali menjadi jembatan awal.
Untuk menyeberang menuju kawasan timur menggunakan kapal feri.
Dan sekarang kita sudah sampai di Pelabuhan Padang Bai, Bali.
Kita akan masuk ke dalam sana untuk kemudian loading masuk ke dalam kapal.
Butuh waktu selama 4 jam pelayaran dari Pelabuhan Padang Bai.
Hingga tiba di Pelabuhan Lembar Lombok.
Menikmati keindahan Indonesia ada beragam caranya.
Salah satunya adalah dengan berkendara atau touring.
Insight Indonesia kali ini akan menjelajahi keindahan kepulauan.
Yang tergabung dalam gugusan Sunda Kecil.
Bersama teman-teman para pengendara sepeda motor atau rider.
Kita akan mengunjungi sejumlah tempat dengan pesona khas Indonesia.
Setiap penumpang kapal feri yang naik dari Pelabuhan Padangbai.
Menuju Pelabuhan Lembar Lombok dikenakan harga tiket Rp129.000.
Waktu selama pelayaran kapal bisa dimanfaatkan untuk bersantai.
Sambil menyiapkan tenaga guna melanjutkan perjalanan berikutnya.
Setelah 4 jam pelayaran, saya bersama 11 rider lain tiba di Pelabuhan Lembar Lombok.
Istirahat yang cukup membuat tubuh kami kembali bugar.
Dari titik ini, perjalanan dilanjutkan menuju Desa Sade.
Sade merupakan desa adat asli Lombok milik suku Sasak.
Di kawasan Rembitan, Mandalika, Lombok Tengah.
Dan setelah sampai di Pelabuhan Lembar ini,
Kita akan menuju ke kawasan Mandalika di Pulau Lombok.
Siap semua? Siap. Oke.
Desa Sade berjarak sekitar 50 km dari Pelabuhan Lembar.
Langit yang cerah menyambut kedatangan kami.
Kawasan Lombok memang tampak sedikit lebih gersang.
Jika dibandingkan dengan rute yang kami lewati.
Di Bali.
Meski begitu, dengan kondisi aspal yang halus.
Dan kondisi motor yang mumpuni.
Membuat perjalanan serasa nyaman.
Oke, tampaknya kita sudah sampai di Desa Sade, Rembitan, Lombok.
Tibalah kami di Desa Sade.
Kawasan desa yang memiliki luas 5,5 hektare ini.
Menjadi bukti sejarah sisa peradaban kuno suku Sasak.
Menurut sejarah, desa ini telah ada sejak 600 tahun lalu.
Setelah menempuh perjalanan lebih kurang 2 jam lamanya.
Dari Pelabuhan Lembar Lombok.
Akhirnya saya tiba juga di Dusun Sasak, Sade, Rembitan, Lombok.
Nah, kita akan melihat bagaimana keunikan yang ada di desa ini.
Karena kalau saya lihat sekarang,
Dari zaman dahulu sampai dengan saat ini.
Kita akan lihat ke dalam.
Deretan rumah adat di Desa Sade ini bercorak hampir sama.
Sistem kekerabatan yang masih kental.
Tradisi yang masih dipegang kuat secara turun-temurun.
Menjadikan Desa Sade sebagai lokasi wisata yang unik dan menarik.
Ini sekarang menjadi kampung suku.
Sasak yang terakhir atau yang tertua.
Ya, jadi dulunya kan seluruh kampung di sekitar sini.
Bentuk arsitekturnya bangunannya masih seperti ini.
Cuman sekarang sudah habis, sudah berubah semua.
Dan kami di sini yang tinggal di sini sekarang ada 150 kepala keluarga.
Dan 700 orang yang di sini.
Kami punya keinginan untuk melestarikan kampung ini.
Sebagai salah satu-satunya peninggalan nenek moyang kami.
Jadi kami yang tinggal di sini adalah masyarakat suku Sasak.
Dan yang mana kami di sini masih mempertahankan tradisi, budaya, adat istiadat.
Suku Sasak hampir seluruhnya menganut agama Islam.
Dahulu ada sebutan Islam Wetutelu yang melekat pada suku ini.
Karena hanya melaksanakan ibadah sholat sebanyak tiga kali dalam sehari.
Suku Sasak yang menghuni desa adat ini satu sama lain merupakan kerabat dekat.
Hal tersebut terjadi karena hubungan perkawinan.
Perkawinan sesama suku Sasak dianggap sebagai sebuah keharusan.
Dan telah menjadi adat istiadat yang diturunkan leluhur.
Di Desa Sade ini, seluruh bangunan rumahnya.
Beralaskan tanah liat, berdinding kayu, dan anyaman bambu.
Serta beratapkan alang-alang.
Seluruh bangunan yang ada dinamakan bale.
Total ada 8 bale yang berbeda serta memiliki fungsi tersendiri.
Di antaranya adalah Baletani, Jajar Sekenam, Bonter, Balek, Berugak, Tajuk, Kodong, dan Becingah.
Bangunan untuk didiami oleh keluarga dinamakan Baletani.
Dalam kurun waktu tertentu, alas balai tani yang terbuat dari tanah liat haruslah dibersihkan.
Pembersihan yang dilakukan pun bukan menggunakan air.
Melainkan menggunakan kotoran kerbau atau sapi.
Di kampung kami ini ada beberapa bangunan yang merupakan peninggalan leluhur kita di sini.
Jadi rumah tempat kami
Tinggal seperti yang di depan.
Itu namanya Bale Tani. Bale Tani.
Atau ada juga orang tua yang nyebutnya Bali Gunung Rate. Ya.
Kemudian ini tempat saya duduk ini namanya Beruga.
Ini difungsikan untuk acara seperti acara pernikahan, acara sunatan, atau tempat pertemuan.
Terus kalau atapnya ini bukan dari jerami, Mas, ini dari alang-alang ya.
Pembersihan yang dilakukan dengan menggunakan kotoran kerbau atau sapi.
Bisa mencegah adanya serangan magis yang ditujukan bagi pemilik rumah.
Selain itu, secara ilmiah, kotoran ternak tersebut juga dapat semakin menguatkan konstruksi tanah liat.
Keunikan lain yang bisa ditemukan di dalam Balai Tani.
Yakni bagian dalam rumah yang memiliki tiga susunan.
Seperti punden berundak.
Untuk masuk ke dalam rumah adat suku Sasak.
Si tamu pasti akan menundukkan kepalanya sebagai simbol penghormatan kepada pemilik rumah.
Dan memang ukuran tempat masuknya sendiri agak kecil. Nah,
Dan juga ketika masuk.
Ada tiga punden berundak yang kita temukan sebagai simbol tiga kehidupan, yaitu.
Alam rahim, alam dunia, dan juga alam akhirat.
Nah, ini adalah ruangan yang dibagi.
Di sini khusus kamar gadis.
Dan di sini orang tua mereka akan tinggal untuk menjaga supaya tidak ada pemuda yang langsung masuk.
Menemui gadis mereka.
terima kasih bu
Saya dan Indonesia Rider Quest kembali melanjutkan petualangan.
Melihat lebih dekat apa saja keunikan yang ada di Desa Sade, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Di Desa Sade, para penggemar sepeda motor berbaur dengan kehidupan sehari-hari warganya.
Hampir seluruh warga di desa ini berprofesi sebagai perajin tenun ikat khas Lombok.
Para pengunjung yang datang pun bisa ikut belajar menenun kain langsung dari perajin.
Yang paling dominan sih tenun.
Karena di sini setiap wanita itu bisa nenun.
Karena mohon maaf kalau orang Sasak itu yang perempuan yang di kampung kami tidak, mohon maaf, tidak diperbolehkan untuk bekerja.
Misalkan menjadi tenaga kerja ke luar negeri atau ke mana, itu nggak boleh.
Kalau yang laki boleh, mau kerja ke mana aja boleh.
Tapi kalau yang perempuan, kalau dia nggak pergi sama saudara lakinya atau sama suaminya, nggak boleh pergi jauh.
Pembuatan menenun itu namanya nyensek.
Nah, kemudian kalau untuk alat tenunnya, setiap per item itu nama alatnya beda-beda.
Ada yang dari alatnya namanya jajak, tutuk, penggulung, suri, berire, lekot.
Jadi alat-alatnya beda, elemen-elemennya namanya beda-beda.
Tapi kalau keseluruhannya namanya alat nyesek.
Jadinya kan alat. Awal pembuatannya adalah.
Dari kapas yang kita tanam sendiri.
Jadi dari kapasnya kita tanam sendiri, kemudian kita proses dari kapas menjadi benang, dari benang menjadi kain.
Jadi itu semua warna-warnanya pakai warna alami semua.
Suku Sasak memang dikenal sebagai perajin kain tenun.
Kain tenun dibuat secara tradisional oleh para perempuan.
Kain-kain ini bisa dijumpai di bagian depan Desa Sasak untuk kemudian diperdagangkan kepada para wisatawan yang datang.
Harga yang ditawarkan mulai dari 50 hingga ratusan ribu rupiah, tergantung tingkat kerumitan dan lama waktu pembuatannya.
Artinya apa itu?
kembang tipa itu artinya apa
Kan berada di ini tikarnya.
Berapa lama ini membuat ini? Ini.
Berapa harganya ini, Bu?
Beli dua dapat diskon sudah.
Harga pas ya.
Saya mau ini satu, satunya lagi.
Ini berapa meter semua ukurannya?
Orang sini tidak pakai metara.
Karena udah dijahit dengan tinggal pakai.
Ya udah saya ambil ini satu sama ini satu ya.
Oke, saya belanja dulu.
Mumpung ke Desa Sade ini, jadi kita harus lihat-lihat.
Meski sudah sering di.
Didatangi wisatawan mancanegara.
Negara sejak tahun 70-an, pemerintah Provinsi Nusa Tenggara.
Barat baru menetapkan desa ini sebagai obyek wisata adat pada tahun 19.
152.
Kepala keluarga ini memiliki perajin.
Temurun masih menjadi.
kalau nggak paham
Sekarang. Meski kini.
Hidup di tengah kemajuan teknologi, suku Sasak Sade membatasi diri dari pengaruh modernisasi.
Bagi mereka, budaya dari leluhur adalah suatu anugerah yang tidak boleh luntur.
Setelah menjelajah Pulau Bali dan Lombok, saatnya kami menuju lokasi indah lainnya.
Insight Indonesia minggu depan akan mengajak Anda melihat lebih dekat pesona keindahan alam Indonesia lainnya.